Saya sama sepupu saya mau buka usaha restoran Padang.
Dia mau ikutan investasi.
Memang keluarganya Bu Nur tinggal di Jakarta ya?
Iya, tapi ibu sama bapak saya orang rantau semua.
Kerasa ada gula.
Bun Bun masukin semua.
Emang sedikit sih.
Gak nyampe satu sendok kecil.
Tadi tuh si Ojak banting gelas.
Bukan dibanting, Mak.
Gelasnya jatuh pas Bang Ojak bikin kopi.
Kok Bang Ojak bikin kopi sendiri?
Kenapa nggak dibikinin sama Potati?
Diem lo, gak usah nasehatin gue.
Dia bukan nasihatin lo.
Tahu dua pisah.
tahu dua pisah
tahu dua pisah
Tambah satu lagi ya.
Dapat bonus satu jadi 6 dong.
Katanya rasanya nanggung.
Ae kan minumnya sebelah Bun Bun.
Jadi kerasa manis.
Sekalian bawa elap.
Lap dulu nih mejanya.
Mas Pur mau ke mana?
Kamu dari mana?
Aku habis beli gorengan.
Kamu gak pergi-pergi?
Itu masukin telurnya udah berapa? Kayak kebanyakan.
Ih, Potati, kan tinggal dihitung aja kuning telurnya.
Masa gitu aja lo kagak bisa sih, Tat?
Baru main futsal sekali aja masa udah masuk angin, Pak.
Ulu ulu Mas Ojak. Soalnya sebelum main futsal.
Dia teh belum sempat makan siang dulu.
Mau ke mana, Mas Ojak?
Mau jemput kembang desa.
Arojek, Pak.
Jalan Anggrek 9.
Anggrek 9 teh di mana ya?
Di sebelah anggrek kelapa.
Kalau Anggrek 7 tahu?
Anggrek 9 itu di sebelahnya Anggrek 8.
Terus di sebelahnya lagi Anggrek 7.
Nah, di situ.
Berapa ke Anggrek 9?
Biasanya berapa, Pak?
Aduh, saya nggak biasa naik ojek, Pak.
Ribu aja lah.
Aduh, mahal banget ya.
Yaudah 10.000 ya.
Be, Surti pamit dulu ya.
Mau ke rumah Bu Nur.
Salam ya buat Bu Nur.
Sur, kira-kira Pak Sofian ada di rumah kan?
Belum tahu, Be.
Kalau ada salamin juga ya buat Pak Sofian.

Kalau ndak ada?
Ya kagak usah disalamin.
Katanya udah gak kerja.
Anterin cari warung bakso.
Pengen yang panas, yang pedas.
Jadi 10.000 aja kan ongkosnya?
Bentar ya, Pak.
Gak ada lagi, Pak.
Mau buka usaha restoran Padang.
Dia mau ikutan investasi.
Memang keluarganya Bu Nur.
Tinggal di Jakarta ya?
Tapi ibu sama bapak saya.
Orang rantau semua.
Sebulan sekalilah kita ketemuan.
Saya malah udah setahun, Bu Nur.
Setahun gak ketemu ibu.
Saya baru sebulan yang lalu ketemu ibu saya.
Eh, Pak Odi.
Mau beli bubur?
Saya teh mau nukerin uang buat kembalian.
Maaf, Pak Udi.
Tadi saya ada recehan.
Tapi saya buat kembalian juga.
Dulu di kampung saya.
Ada anak yang pergi merantau.
Terus lupa sama ibunya.
Jadi batu.
Siapa, Bu Nur?
Tetangga Bu Nur.
Malin Kundang itu kan legenda.
Masa Mbak Surti indak tahu?
Orang Minang yang maksa menikah sama Siti Nurbaya itu.
Bukan Malin Kundang.
Assalamualaikum.
tapi tidak bisa
Mau ke mana? Mau main.
semoga baik baik saja
Ya, Kong. Lu.
wah teman lo kan
Sama engkau.
Ada, Pak.
Nggak ada yang bisa ditukerin.
Terus gimana dong?
Ya udah atuh, Pak.
Bapak besok naik ojek saya lagi aja.
Nah, kalau besok mah motor saya udah bener.
Saya nggak bakalan naik ojek lagi, Pak.
Atau gini aja dah.
Mendingan Bapak sekarang ojek dulu.
Nah, nanti kalau udah ada kembaliannya.
Baru Bapak balik lagi kemari.